Kita akan memantau nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat pada pagi hari ini.
Ya, rupiah sepertinya melemah pada hari ini.
Sepertinya memang sentimen global terkait dengan kebijakan-kebijakan The Fed.
Maupun terkait dengan kenaikan imbal hasil US Treasury yang sempat diperdagangkan.
Mencapai level tertinggi sejak Mei 2019.
Kenaikan imbal hasil obligasi pemerintah Amerika Serikat.
Dipengaruhi oleh proyek kebijakan The Fed yang lebih agresif.
Dari sisi internal pastinya pasar juga masih memantau.
Perkembangan tentang tarif pajak pertama nilai atau PPN.
Yang akan diberlakukan mulai bulan depan.
Lalu bagaimana dengan posisi IHSG pada perdagangan sesi 1 hari ini?
Kami ajak Anda untuk menyimaknya.
IHSG kembali menguat.
IHSG masih memiliki outlook positif tahun ini berkat tingginya harga komoditas.
Yang menjadi penopang kuatnya ekspor Indonesia.
Dan berimbas pada kuatnya trade balance dan nilai tukar.
Optimis IHSG akan melanjutkan kenaikan seiring capital inflow yang terus terjadi.
Serta tren penurunan COVID-19 dan membaiknya kondisi ekonomi nasional.
Di saat yang sama, pelaku pasar terus mencermati konflik Rusia dan Ukraina.
Dan rencana pengetatan kebijakan moneter The Fed.